dari bukan gini caranya dari dari
Bukan gini caranya, Dari. Ya udah, tapi jangan cepet-cepet loh.
Baunya enak banget. Jadi inget waktu digendong Rangga.
Siapa yang tidur?
Laura itu kan anak Daddy.
Saya tahu siapa dia dan saya tahu seleranya dia.
Nggak mungkin dia pacaran sama Rangga.
Wina itu berteman sama Laura sudah lama.
Dan buat apa dia bohong?
Udah deh, pokoknya Mami nggak terima.
Kalau sampai Laura pacaran sama Rangga.
Rangga itu tidak selevel sama kita, Dad.
Pokoknya nggak mau tahu, Mami nggak terima.
Buang keinginan Daddy.
Supaya Laura itu menjadi anak yang prihatin.
Atau apalah keinginan Daddy itu semuanya.
Tolong dibuang semua daripada seperti ini.
Dia menjadi orang prihatin beneran.
Dan akhirnya dia pacaran sama orang miskin kayak gitu.
Aduh, Mami nggak mau terima.
Pokoknya sekarang Daddy harus ngambil Laura.
Daddy harus pulangin Laura sekarang juga.
Rangga.
Kak Laura, kenapa nggak ikut aku aja jualan koran?
Ya iseng-iseng aja kali, Kak. Kan lumayan.
Ya udah, tapi ada payung nggak?
Soalnya aku nggak mau kena matahari.
Jadi harus ada payung.
Jadi tukang koran?
Daripada cari kerja di tempat lain.
Mendingan jual koran aja.
Asal ada payung.
Di jalanan tuh bahaya.
Aku tuh udah biasa pulang malam.
Buktinya gak ada yang godain tuh, aku tuh bisa jaga diri.
Jadi, yuk Abdul, kita pergi.
Jangan lupa, selalu payungnya aku biar aku nggak gosong, nggak hitam.
Biar aku tetap putih.
Siap, Kak.
Jangan jauh-jauh ya.
Newspaper!
4,000 rupiah, 4.
Ih, cakep banget.
Rupiah 10.000.
Kembaliannya buat Mbak aja deh.
Hah? Nggak usah kembali.
April, pokoknya sisanya buat aku, untungnya buat aku, oke?
Mister, ada koran newspaper mau nggak?
Cantik-cantik jualan koran, mending jadi istri saya aja, Mbak.
Jangan marah-marah dong.
Nggak laku lagi koran. Belum pernah lihat apa? Tukang koran secantik aku, sekeren aku, cool kayak aku. Handphonenya Pak Dodo ketinggalan.
ntarulacah je deh
Wah, masak sendiri ya?
Udah pada pinter nih.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bukan kelebihan satu ya?
Kan buat Kak Laura.
Kak, kalau

Iya, tadi kita juga dibeliin makanan sama Kak Laura.
Laura ngapain ke sini?
Nanti Abdul jelasin.
Sekarang kamu jelasin ke kakak kenapa Laura bisa ada di sini.

Ini Kak, tadi Kak Laura ikut aku jualan koran, Kak.
Wah, seru banget deh, Kak.
Kak Laura digodain sama orang, terus Kak Laura berantem sama orangnya.
orangnya ditonjok kak
Orangnya ditonjok.
Kak.
Jangan jualan koran lagi ya.
Aku sih nggak apa-apa, aku takut aja.
Karena ada aku.
Aku

makasih ya kak
Aku
Clara.
sekarang kamu kesini lebih jauh lagi mighty
Daddy?
Kamu ya. Bukan gini caranya, Dari.
Kakak saya kenapa?
Kakak kamu, Rangga.
Dia sudah melakukan kesalahan besar.
Dia memacari Laura anak saya.
Seharusnya kan kamu jadi guru ngajar.
Sholat bagi Laura.
Caranya itu semua nggak bener. Aku sama Rangga.

Sekarang juga kamu ikut Daddy pulang.
Dan mulai hari ini, Daddy tidak akan menghukum.
Kamu lagi. Kamu boleh tinggal di rumah Daddy.
Dan kamu jadi anak Daddy kembali.
Sekarang juga ikut Daddy pulang.
Daddy nggak mau.
Mami bantuin, Mami. Aku nggak mau.
Laura.